Kita ke informasi lainnya, ini berbekal keterampilan dan juga memanfaatkan peluang, sejumlah industri rumahan justru meraih sukses.
Ya, seperti home industri gitar di Mojokerto, Jawa Timur yang mampu menembus pasar Eropa dan Amerika Latin dengan omset penjualan ratusan juta rupiah per bulannya.
Inilah geliat usaha rumahan milik Prastowo.
Industri rumahan gitar yang terletak di Desa Lolawang, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto ini sudah ada sejak tahun 2003 lalu.
Memanfaatkan keterampilan dan pengalamannya sebagai buruh pabrik gitar merek ternama, Prastowo mendirikan usahanya.
Awal mula mendirikan usaha tersebut, bapak dua anak ini hanya bermodalkan 30 juta rupiah saja.
Dengan peralatan yang serba terbatas, kala itu ia dan dua pekerjanya memulai memproduksi gitar model klasik dan elektrik.

Untuk memasarkan gitar buatannya, pria 40 tahun ini harus door to door keliling kota.
Awalnya ia sempat putus asa akibat kurang modal dan kondisi perekonomian nasional yang tengah krisis.
Kini ia menuai hasil jerih payahnya.
Dengan 10 pekerjanya, kini gitar-gitar buatannya mampu menembus pasar Eropa, bahkan sampai menerima pesanan dari Amerika Latin.
Untuk satu unit gitarnya, Prastowo mematok harga mulai dari 1.500.000.
Jika dikalkulasikan, perbulannya ia mampu membuat 40 hingga 50 unit gitar elektrik.
Omset yang diterimanya pun kini mencapai ratusan juta rupiah.
Pertamanya tertarik ingin mengembangkan bakat dan apresiasi musisi lokal.
Yang mana musisi lokal di sini animonya sangat banyak sekali.
Terpacu untuk membuat suatu wadah di mana wadah tersebut kita curahkan dalam bentuk pembuatan kreasi berbentuk gitar.
Tergantung, Mas, tapi rata-rata untuk setiap bulannya kita nggak lebih dari 40-50.
Kita pernah ekspor, cuman dari ekspor itu kita ada reseller sendiri.
Jadi reseller yang mungkin dia dapat pesanan dari benua Eropa, kalau nggak salah waktu dulu ke Brasil Juga ada, Juga ada ya? juga pernah.
Kalau Asia, Mas, sampai mana, Mas?
Asia, Malaysia, Singapura juga pernah.
Selain mampu menembus pasar internasional, gitar buatan pemuda desa ini juga banyak dipesan sejumlah gitaris ternama di Indonesia.
Sebut saja Piu Padi dan John Paul Ivan.
Gitaris band rock Boomerang yang pernah memesan secara langsung kepada Prastowo.
Sutomo Raharjo, Mojokerto, Jawa Timur.